Dan tim sus telah memutuskan untuk menetapkan saudara FS sebagai tersangka.
Teka-teki kasus penembakan Brigadir Yosua mulai menemukan titik terang.
Selasa malam, Kapolri Jenderal Listyo Sigit mengumumkan bahwa tim sus telah menetapkan Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Kapolri mengatakan Ferdy Sambo berperan memberi perintah kepada Bharada E untuk menembak Brigadir Yosua.
Sambo juga melakukan rekayasa agar kematian Brigadir Yosua seolah-olah karena peristiwa tembak-menembak.
Tidak ditemukan fakta peristiwa tembak-menembak seperti yang dilaporkan awal.
Tim khusus menemukan bahwa peristiwa yang terjadi adalah peristiwa penembakan terhadap Saudara J.
Untuk membuat seolah-olah telah terjadi tembak-menembak, Saudara FS melakukan penembakan dengan senjata milik Saudara J ke dinding berkali-kali untuk membuat kesan seolah telah terjadi tembak-menembak. Dalam kesempatan yang sama, Kabareskrim Polri Komjen Agus
Indrianto menyatakan bahwa Ferdy Sambo merupakan otak penembakan dan perancang skenario tembak-menembak di kediamannya di Kompleks Polri Duren 3, Jakarta Selatan. Total.
Ada empat tersangka dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Yaitu Barada RE alias Baradae.
Bripka RR, sopir berinisial KM, dan Irjen Ferdy Sambo.
Keempat tersangka dijerat pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman hukuman mati atau penjara seumur hidup.
Selain melibatkan empat tersangka,
Irwasum Polri Komjen Agung Budi menyebut.
Sedikitnya 31 anggota Polri dengan pangkat dan jabatan yang beragam.
Diduga melakukan pelanggaran kode etik dan tidak profesional.
Dalam menangani kasus tewasnya Brigadir Yosua.
11 orang di antaranya kini telah ditahan di tempat khusus.
Sementara itu, perwakilan tim kuasa hukum keluarga Ferdy Sambo.
Arman Hanis mengatakan.
Keluarga menerima hasil penyelidikan tim khusus.
Yang menetapkan Ferdy Sambo sebagai tersangka.
Tapi Arman menegaskan.
Ada motif kuat di balik tindakan Sambo.
Sebagai kepala keluarga yang menjaga marwah keluarga. Bahwa klien kami adalah kepala keluarga yang bertanggung jawab dalam menjaga dan melindungi marwah serta kehormatan keluarganya. Terkait dengan
Tindak pidana kekerasan seksual yang dialami oleh klien kami Ibu PC, kesaksian Ibu PC telah sepenuhnya disampaikan secara konsisten.
Dan dicatat dalam BAP oleh penyidik.
Dan kami harap tetap diperiksa dan diproses sesuai ketentuan hukum.
Sedangkan di Jambi,
Keluarga Brigadir Yosua turut menyaksikan penetapan tersangka.
Yang disampaikan Kapolri Jenderal Listyo Sigit melalui televisi.
Menanggapi penetapan status tersangka itu,
Keluarga meminta agar Irjen Ferdy Sambo mendapat hukuman maksimal dan sebadan.
Selama ini keluarga menganggap Ferdy Sambo sebagai atasan Brigadir Yosua yang baik.
Namun, kenyataan berkata lain.
Ia malah tega menghabisi nyawa Brigadir Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.